Selasa sore, sejumlah pekerja sedang bekerja mempersiapkan lahan di bawah kolong jembatan layang non-tol Jalan Kiai Haji Abdullah Syafi'i, sisi timur Stasiun Tebet.
Pekerjaan tersebut adalah bagian dari penataan Stasiun Tebet.
Para pekerja saat ini sedang menggali tanah untuk mempersiapkan jalur putaran balik baru.
Di mana nanti jalan putaran balik yang lama akan ditutup untuk memperluas bagian plaza Stasiun Tebet.
Dan kemudian akan dibangunkan sebuah halte Transjakarta baru.
Penataan ini akan mempermudah penumpang yang turun KRL untuk lanjut menggunakan bus Transjakarta, angkot, atau ojek daring.
Aku lebih setuju kayak gitu sih, soalnya untuk penataan juga lebih rapih kan.
Terus lebih nyaman juga untuk para penumpang yang lainnya.
Terus lebih tertata juga sih.
Penataan Stasiun Tebet juga akan menyasar pedagang kaki lima di sekitar lokasi.
Saat ini PKL masih diperbolehkan berjualan di sisi kiri dan kanan pintu masuk Stasiun Tebet.
Nantinya, mereka akan dipindahkan ke lahan di kolong jembatan layang nontol sisi barat Jalan Kiai Haji Abdullah Syafei.
Hanya PKL binaan Kecamatan Tebet yang diizinkan berdagang di lokasi baru.
Masyarakat biasa diperhatikan sama pemimpinnya atau camat sebagai wilayahnya di sini.
Ya, dia membina kita itu kan jauh lebih bagus.
Ya kita setuju-setuju aja sejauh itu tidak merusak atau tidak mematikan.
Penataan Stasiun Tebet diperkirakan akan berlangsung hingga akhir bulan Desember.
Sebelumnya, PT Kereta Commuter Indonesia sudah menata Stasiun Tanah Abang, Stasiun Sudirman, Stasiun Juanda, dan Stasiun Senen.
Arya Dita Utama, Muhammad Iqbal, Jakarta.